Pasca penahanan Bupati nonaktif Mudlor oleh KPK,
Pemerintah Provinsi Jawa Timur hari ini telah menunjuk
Wakil Bupati Sidoarjo Subandi sebagai pelaksana tugas.
Atau PLT Bupati Sidoarjo.
Penyerahan SK pelaksana tugas Bupati Sidoarjo.
Dilakukan secara tertutup di ruang PJ Sekretariat.
Daerah Provinsi Jawa Timur.
Jabatan PLT Bupati Sidoarjo akan berakhir.
Saat pemilihan kepala daerah pada November 2020.
Mudah-mudahan bisa diselesaikan dengan baik ya. Terus yang kedua tadi disampaikan, kita sebagai pimpinan daerah tentu kita akan melanjutkan tadi yang sudah disampaikan oleh Pak Sekda.
Terkait di pelayanan, terkait pembangunan.
Bekerja sama dengan stakeholder yang ada.